Kedatangan Presiden Jokowi ke sejumlah daerah mempunyai magnet tersendiri.
Terbukti setiap kunjungan kerjanya Presiden Jokowi disambut antusias ribuan warga.
Selain bisa bertemu presiden, warga pun berharap berkah sepeda dari Jokowi.
Namun tidak semua warga menginginkan sepeda.
Seorang ibu di Banjarmasin misalnya malah berharap diberikan laptop dari Jokowi untuk keperluan sekolah anaknya.
Seorang ibu rumah tangga di Banjarmasin menjadi pusat perhatian saat Presiden Jokowi menghadiri penyerahan Kartu Indonesia Pintar di Balai Kota Banjarmasin.
Hursiah, warga seberang Masjid Banjarmasin, nekat meminta hadiah laptop kepada Jokowi.
Permintaan spontan itu disampaikan Kursia.
Setelah berhasil melafalkan Pancasila saat diminta Jokowi menyebutkan Pancasila secara berurutan.
Ulah spontannya ini pun mengundang gelak tawa ribuan warga yang memadati Balai Kota Banjarmasin.
Apalagi ia mengaku kesulitan biaya untuk membeli laptop untuk anaknya yang sekolah di sekolah menengah kejuruan.
Permintaan polos Kursiah ini pun membuat Jokowi terenyuh dan mengabulkannya.
Tak hanya itu, Kursiah pun tetap mendapat sepeda dari Presiden.
Fenomena hadiah sepeda dari presiden menjadi sesuatu yang ditunggu warga termasuk anak-anak.
Karenanya saat diminta maju ke panggung dan bertemu langsung presiden,
Tidak disia-siakan anak-anak untuk menjawab pertanyaan Jokowi.
Mereka yang berhasil menjawab pertanyaan Presiden mulai menghafal Pancasila.
Pengetahuan pulau di Indonesia hingga ragam suku.
Namun tak jarang usai berhasil menjawab pertanyaan itu,
Jokowi mengajak bercanda anak-anak dengan pura-pura tak memberi sepeda.
Ada yang sempat kecewa karena tidak diberi sepeda.
Namun tawa dan wajah sumringah mereka pecah saat dipanggil kembali untuk mengambil hadiah sepeda.
Ya udah, silahkan kembali.